Kita panggilkan Eksan Zen dari pesantren Miftahul Jannah.
Lawannya besar, kecil. Makan galon.
Udah gak usah disebut-sebut.
Maka dari itu Ustadz Musa yang mulia dasantun memutuskan.
Bahwa kamu akan Ustadz ikut sertakan ke dalam turnamen silat antar pesantren.
Tapi sebagai cadangannya Haikal.
Gak apa-apa Ustadz, yang penting juga main.
Jadi cadangan kek, jadi pemainnya juga.
Baik, selamat sekali lagi untuk Haikal dan Sobri sebagai cadangannya ya.
Sekarang belajar nonjok dan ngelak sekaligus.
Mulai dari sini.
Ya, cepatnya gini.
Konsentrasi, percaya diri.
sentrasi pro gara
Nggak perlu fokus-fokus. Gampang, kecil.
Ayang Bulbul, Rinca Sitai mau nanya dong. Ayang Bulbul udah nyelebarin foto-foto ibunya Bion?
Udah, tadi sudah fotokopi, terus saya tempel di pamflet-pamflet sampai ke kampung sebelah.
Ayang Bulbul, Princess Ita mau tanya lagi boleh nggak? Udah ada yang nelpon belum? Ya belum lah.
Emang sih fotonya udah disebar. Ntar juga kalau orang nemuin, ngeliat, pasti ntar disamperin ke.
Sini. Karena kan di fotonya tuh ada tulisan nomor telepon Pondok Pesantren Kunanta. Betul itu. Sabar.
Eh, Pade, Pak Satam bisa denger, bisa ngeliat enggak? Saya tuh nanyanya sama siapa sih? Aku.
Kan nanyanya sama ayang bulbul aku. Apa kalian yang repot-repot pada nyautin sih? Mau nyari perhatian aku.
Ya. Padem positif Pasrikiti, jadi besok nggak usah ikut saya membantu mencari buku. Lebih baik.
Kita fokus mendukung anak-anak di turnamen silat. Oh, turnamen silat.
Maksud saya. Begini aja dah, sambil kita kasih dukungan ke anak-anak, sekalian kita nyari.

nggak diberi ke makna antara risa dan kita jangan bisa terkena yang civilians maksudku
Sebelum kita berangkat, alangkah lebih baik kita berdoa.
Agar kita selalu mendapatkan rahmat dan ridho dari Allah Subhanahu wa.
Agar tim pencaksilat dari pondok pesantren kita bisa menang.
Agar kita selalu mendapatkan keselamatan dan perlindungan dari Allah.
Ya rabbal alamin. Al-Fatihah.
syaitan.
Amin ya.
Alamin. Sambil.
Menuju perjalanan kita sholawat dulu.
Op, iya.
Di sini. Ya.
Semuanya turun. Ayo. Ayo turun. Ini kita udah sampai di gor ya. Kita sudah sampai. Ayo. Ayo semuanya turun, turun, turun. Ayo, masuk, masuk. Dalam.
Situ ya, dalam situ ya. Dalam, masuk dalam, masuk dalam, masuk dalam.
Gimana caranya kita harus bikin si Haikal itu gak ikut pertandingan.
Nih caranya.
sekali lagi sekali lagi
Enak, enak. Sekali lagi, sekali lagi. Gimana? Udah kenceng belum?
Sekarang kita panggilkan Butet, perwakilan dari Kunanta melawan Mesya dari pesantren Al-Mukmin.
Ustadz.
butet kuat kan
Anaknya semangat.
butet sebelum tanding bertawa dulu ya

Bener gak? Benar.
Sekali aja langsung KO.
Eh, kalian tuh gimana sih?
Kalian itu harusnya nyemangatin Butet.
Karena Butet itu perwakilan dari Kunanta.
Bukan malah nyuara.
Kayak gitu.
bukan malah nyuruh nyuruh
bukan malah nyuruh nyuruh
Ya.
Enggak mau.
Apaan sih?
Kalian bantuin Lilis buat pegangin mereka.
Haikal, kamu udah ketemu belum sama
Boleh. Butet. Dengerin Butet kan yang bener.
Ah, pas nih ada trio bemo.
Kalian ada lihat Haikal gak?
Indra perasaan gak ngeliat Haikal ya?
Selanjutnya kami panggil.
Haikal, perwakilan dari pesantren Kunanta.
Aduh, gimana ya?
Gimana kalau kita ganti Sobri aja dulu yang maju ya?
Nah, ya Ustaz.
Daripada Kunanta didiskualifikasi.
Keadaan sudah darurat.
Jadi kita majukan Sobri dulu.
Aduh, tapi kalau Sobri kan saya udah bilang dia cuma omdo.
Ustadz, tapi kan kita nggak ada pilihan lain, Ustadz.
Benar, kita nggak ada pilihan lain.
Udah, Sobri aja yang maju.
Ya udah deh, Sobri aja deh.
Sobri, kamu ganti baju siap siap deh.
Yes, ya udah Ustaz.
Paling si Haikal pulang karena takut lawannya gede-gede.
Ya, itu sungguh memalukan.
Oe bakal cari Haikal sampai ketemu.
Gak boleh kayak gitu.
Sama temen sendiri.
gak boleh kayak gitu
Siap, Sobri.
Biar kamu tunggu sini.
Siapa yang mau lawan ya?
Ngapain kamu ke depan?
Bukan kamu. Apa dong, Pak Ustadz?
Maksud saya.
Kamu jangan malu-maluin dong.
Tahu ngapain sih?
Saya mau Ustadz.
Stop.
Dari sudut lain kita panggilkan.
Lawannya besar, kecil.
Matanya melotot mulu kayak burung hantu.
Lawan. Nggak berani. Lawan. Ya Allah. Lawan. Kembali ke tempat.
mari kita banget